Makanya positif, jangan suka ngerjain orang.
Teh dikasih garam, emang kita nggak lihat?
Berani-beraninya kalian bohongin.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Mana tidurnya mana? Ketinggalan. Indra, Sobri, Lukman, ada naga habis kesetrum.
Dihukum. Rasanya itu doang. Ngejawab dua kali lipat hukumannya. Jawab lagi. Gara-gara kalian kuping Ustadz.
Musa ini hampir copot. Maka dari itu hukumannya adalah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Pak Ustadz.
Ya, saya mau kasih tahu tugas saya ngambil pakaian kotor udah selesai. Semua? Semua.
Tinggal saya mau nganterin ini Lilis ke rumah. Aduh, jangan Pade. Pade itu kan lagi.
Enak badan. Baru aja saya kerokin tadi punggungnya. Itu kan tandanya masuk angin tuh. Nanti kalau
Nganterin malam-malam begini kena angin lagi pusing, udah masuk angin, masuk got lagi justru.
Jatuh. Bukan begini, Pak Ustadz. Kenapa, Pak De? Oh, sendal. Aduh. Ketinggalin. Jadi begini, Pak Ustadz. Iya.
Lilis ini kan masih kecil, butuh pengawasan. Saya takut terjadi apa-apa.
Makdarit. Apa itu maka dari itu ya, saya akan menugaskan Sobri, Indra dan juga Lukman untuk mengantar.
Lilis sampai ke rumahnya dan juga sekaligus ini merupakan bagian dari hukuman karena mereka.
Telah ngerjain kita. Mau kan? Mau nggak? Sebentar. Iya. Ini sekaligus melatih kalian bertiga.
Untuk bisa menjaga perempuan. Ya, tapi ingat, antri.
Lilis ke rumahnya dengan selamat.

Nanti Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun akan membantu Pak Srikiti untuk jaga di pos.
Nungguin kalian pulang harus tepat waktu.
Sampai rumah ya. Salamnya.
Aku pengen nanya deh.
Kamu tuh orang mana sih?
Aku tuh anak tunggal.
Aku tuh anak paling disayang di keluarga aku.
Aku tuh cucu pertama yang ditunggu-tunggu seluruh keluarga.
Iya, emang.
Kemarin.
Baru ada orang yang habis.
Meninggal di
Sekitar sini.
Makanya.
Nih berdua nih. Jangan bercanda.

masa saben ini

Ya, elah, di mana ada setan sih? Ya, bulu kuduk mana pada bangun di pundak gini.
Suara Pasrikiti. Iya, benar.
Aduh, Pasrikiti. Maaf, maaf, tadi ada setan. Hah? Setan? Setan? Kan kita yang
Kenapa jadi Pasrikiti yang ketakutan? Tahu. Jadi tadi yang teriak-teriak setan kalian.
Aku pas satpam itu setan. Saya pakai kerudung kayak gitu sih. Lah emang apa? Malum aja udah malam dingin, makanya.
Pakai kerudungan putih. Lagian Pasrikiti itu mirip kok jadi setan. Iya emang.
Saya tuh khawatir, Pak Ustadz, sama anak-anak, takutnya ada apa-apa atau gimana gitu. Tenang aja.
Pade, anak-anak itu pasti aman. Sebab apa? Sebab saya sudah menyuruh Pak Srikiti untuk mengawasi.
Mereka. Oh gitu. Tapi kalau udah tenang begitu biasanya Pak Ustadz punya pantun tuh. Oh, ada dong.
Jalan-jalan kita berenang di rumahnya Haji Jaja.
Begitu berenang ada petir.
Pak De tenang aja, Pak De nggak usah khawatir.
Cakep. Lalu orang sakti itu berteriak kepada musuhnya.
Setelah orang sakti itu berteriak kepada musuhnya,
Dia menghentakkan kaki ke tanah tiga kali.
Ya, aku menang lagi.
Aku menang lagi, joget lagi dong.
Capek kal, dari tadi kan udah joget.
Kamu harus sportif dong, Dota.
Katanya iya, aku bakalan joget.
Kalau kalah kan udah jadi.
Udah lah, gak apa-apa, Beb.
Jadi diriku, inilah aku.
Pok, teh tau, Pok.
Tehnya pakai gula apa pasir?
Hah? Buat bikin tembok.
Mau bikin kontrakan dong.
Wah, gulanya banyak banget, Pak De.
Mewakili wajah Pakde yang manis.
Ini udah jadi.
Saya lupa sebentar.
kenapa pak d
Pak Ustadz, tadi saya, nah, ini gelas.
Saya udah siapin emang.
Ah, ini teh saya lupa.
Pak De itu emang gitu orangnya.
Bagaimana dong?
Ini kan saya udah bikinin.
Saya aja udah siapin minumnya tuh.
Terus bagaimana? Ini siapa yang minum jadinya?
Ya bagusnya sih buat positif.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jangan suka ngerjain orang.
Memang kita nggak lihat itu balasannya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, gempa Pak Ustadz.
Pok, pok, gempa, Pok.
Aduh, Pak De. Pak.
Waduh.
Pak De.
Pak De.

Aduh.
Pak De.
Gempa! Gempa!
Jangan goyang.
Selamatkan diri, Dot.